Saya juga sampaikan permohonan maaf kepada Bapak Kapolri serta semua penyidik dalam perkara ini.
Di mana sebelumnya saya sempat tidak berkata yang sebenarnya.
Yang membuat saya selalu merasa bersalah dan pertentangan batin saya.
Sehingga akhirnya saya dapat menemukan jalan kebenaran dalam diri saya untuk mengungkapkan dan menyatakan kejujuran.
Majelis hakim yang saya muliakan.
Bahwa menjadi anggota Polri, khususnya bagian dari keluarga Korps Brimob, adalah suatu mimpi dan kebanggaan bagi saya dan keluarga.
Setelah menjalani 4 kali tes Bintara dan terakhir tes Tamtama.
Yang di mana sepanjang perjalanan tes yang berkali-kali dari tahun 2016 hingga 2019.
4 tahun saya pun juga tetap bekerja sebagai supir di sebuah hotel di Manado.
Untuk membantu orang tua saya.
Karena saya tahu.
Untuk menjadi anggota Polri tidak mudah bagi saya.
Tetapi saya harus terus berusaha.
Saya tumbuh di keluarga yang sangat sederhana.
Menjadikan saya ingin terus berusaha untuk membanggakan orang tua saya.
Setelah keempat kali.
Saya mengikuti tes.
Akhirnya saya dinyatakan lulus dengan.
Peringkat 1 di Polda Sulut.
Hal yang sangat membahagiakan.
Dan membanggakan bagi saya.
Di mana cita-cita saya hampir tercapai.
Menjadi seorang prajurit Brimob.
Untuk mengabdi kepada negara.
Dan dapat saya wujudkan.
Kemudian saya menjalankan pendidikan.
Di Watukosek, Jawa Timur.
Saya meninggalkan kota kelahiran saya.
Dari Manado ke Jawa Timur.
Dengan membawa bekal.
Sebelum saya merantau ke Watukosek.
Saya ingat sebelum saya pergi.
Ke bandara saya berkata.
Mak, saya sudah mau.
Sambil menangis memberi saya semangat.
Saya pun menangis menjawab akan menjalankan.
Pendidikan dengan baik agar papa mama.
Saat itu papa saya masih bekerja sebagai seorang supir.
Dan mama saya seorang ibu rumah tangga.
Yang menjalankan kegiatan sosial di gereja.
Setelah menjalani pendidikan.
Dan penempatan di Resimen 1 Pelopor.
Penugasan pertama saya.
Dari Maret sampai Oktober 2020.
Sebagai seorang navigator.
kemudian penugasan pertama saya adalah penelitian perusahaan yang diperlukan oleh bapak dan ibu saya untuk menjalankan kegiatan sosial di gereja

menjadi tim pengemanan pilkada desember dua ribu dua puluh
Kemudian penugasan evakuasi Sriwijaya Air.
Pada Januari 2020.
Dan saya bertugas di Cikeas, Jawa Barat di Resimen 1 Pelopor.
Januari hingga Agustus 2022.
Dan saya aktif mengikuti kegiatan sosial di Kesatuan Resimen 1 Pelopor.
Juga menjadi gitaris di Gereja Resimen 1 Pelopor.
Dan pada bulan September 2021.
Saya dipercaya menjadi pelatih Vertical Rescue Resimen 1 Pelopor.
Untuk menjadi anggota, untuk melatih anggota untuk kesiapan menjadi tim SAR jika diperlukan.
September hingga November 2020.
Dan pada tanggal 30 November 2002.
Saya dipanggil ke Makobrimob dan terpilih menjadi driver Pak Ferdy Sambo yang saat itu menjabat sebagai Kadif Propam.

Di mana saya bekerja memberikan pengabdian kepada seorang jenderal berpangkat bintang 2 yang sangat saya percaya dan saya hormati.
Di mana saya yang hanya seorang prajurit rendah berpangkat Bharada, yang harus mematuhi perkataan dan perintahnya.
Ternyata saya diperalat, saya dibohongi dan disia-siakan.
Bahkan kejujuran yang saya sampaikan tidak dihargai, malahan saya dimusuhi.
Begitu hancurnya perasaan saya dan goyahnya mental saya.
Sangat tidak menyangka akan mengalami peristiwa menyakitkan seperti ini dalam hidup saya.
Namun saya berusaha tegar.
Saya diajarkan dalam kesatuan saya untuk tidak pernah berkhianat. Korbankan jiwa raga untuk negara.
Hanya berserah kepada kehendak Tuhan.
Nugraha Sankanti Yana Utama, setia pada Ibu Pertiwi.
Bahwa ikrar dan janji setia terhadap negara dan pimpinan akan terus terpatri dalam hati saya.
Atas apa yang telah terjadi pada diri saya saat ini menjadi suatu pembelajaran sangat penting dalam kehidupan saya.
Dalam pendewasaan diri. Kiranya Tuhan menolong saya.